Dusun Posong, Kecamatan Tapen, Bondowoso yang semula hanyalah kampung kecil,
Kini mulai banyak dikenal.
Apalagi ekonomi warga di dusun ini terus berubah.
Seiring aktivitas sehari-hari menjadi YouTuber.
Berbagai mobil mewah keluaran terbaru berjajar di jalan desa yang sempit ini.
Mobil ini dibeli dari hasil monetisasi konten YouTube mereka.
Dengan menjadi YouTuber, ekonomi warga dusun ini kian meningkat.
Mungkin Tuhan sudah mengatur semuanya untuk saya ketemu Mas Imam.
Dan diajarilah oleh beliau mengenal YouTube.
Dan dapat meraih satu persatu impian saya seperti di belakang saya ini.
Saya beli cash, bukan hasil riba, dan bisa membangunkan rumah untuk orang tua saya.
Dan juga alhamdulillah yang sangat bersyukur sekali bisa memberangkatkan umroh orang tua.
Sebelumnya para pemuda desa ini merantau keluar pulau.
Seperti ke Pulau Bali.

Kini mereka kembali ke kampung halaman dan berkumpul bersama keluarganya masing-masing.
Konten mereka rata-rata bertema edukasi hingga pesan sosial.
Setidaknya ada kurang lebih 150 warga yang memilih menjadi YouTuber.
Dan mayoritas adalah kalangan remaja.
Semenjak adanya YouTube di kampung saya ini dan mereka menekuninya.
Alhamdulillah mereka semuanya sangat bermanfaat.
Sehingga uang tidak harus dicari keluar rumah.
Tapi uang mencari kita ke dalam rumah.
Selain bisa memperbaiki ekonomi keluarga,
Dengan menjadi YouTuber juga mengasah kreativitas para remaja.
Saiful Kusmandani, Bondowoso, Jawa Timur.